Dan ini masih terkait dengan transportasi, khususnya transportasi massal.
Di mana Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menyaksikan langsung menandatanganan nota kesepahaman antara PT Transportasi Jakarta.
Dan juga PT MRT Jakarta mengenai studi integrasi antara Transjakarta dengan MRT.
Dan studi ini nantinya akan menentukan bagaimana proses integrasi antara Transjakarta dengan MRT.
Studi integrasi ini akan berlangsung selama 2 bulan ke depan.
Dan aspek rute, tiketing, dan pengelolaan adalah tiga hal yang akan dijadikan kajian.
Untuk proses studi integrasi ini.
Anies menambahkan arah studi integrasi ini akan mengarah pada agar warga Jakarta.
Bisa mendapat akses angkutan paling umum paling tidak 500 meter dari kediamannya.
Selain itu, Anies juga membantah bahwa proses integrasi antara MRT dan Transjakarta.
Belum mengarah kepada penutupan koridor 1 Transjakarta Blok M Kota.
Begini, arahannya adalah penduduk Jakarta dalam jangkauan 500 meter dari tempat dia tinggal.
Atau dia bekerja bisa mendapatkan kendaraan umum.
Jadi cukup 500 meter dari tempat di mana pun Anda berada, Anda bisa mendapatkan kendaraan umum.
Itu yang menjadi pegangan.
Dari situ kemudian diterjemahkan dalam bentuk rute dan ketersambungan.
Kan ada.
Keterjangkauan itu dari sisi jarak dan dari sisi harga.
Kemudian yang kedua kenyamanan, keamanan, ketersambungan.
Lima itu yang harus ada di dalam hasil studi ini.